Sementara itu PSM Makassar melaporkan mantan pemainnya yang kini bergabung bersama Persib Bandung, Rafael Maitimo, kepada PSSI terkait pembatalan kontrak.
Informasinya akan kami rangkum dengan kabar dari Bali United dan Pusamania Borneo FC.
Mantan gelandang naturalisasi PSM Makassar yang sempat dikontrak di pramusim Liga 1, Rafael Maitimo, secara resmi dilaporkan manajemen Juku Eja ke PSSI.
Manajemen PSM melaporkan gelandang naturalisasi asal Belanda ini lantaran Maitimo yang tiba-tiba memutuskan hengkang ke Persib Bandung di awal kompetisi Liga 1 hingga kini belum mengembalikan uang panjar dari kontrak yang telah dibayarkan manajemen PSM.
Maitimo sendiri sudah tampil membela Persib Bandung di ajang Liga 1.
Pihak PSM mengklaim Maitimo belum mengantungi surat keluar dari mereka sehingga belum layak tampil bersama Persib.